Jika Anda menyukai wisata bahari, Luwuk di Banggai, Sulawesi Tengah ini bisa menjadi pilihan liburan yang mengasyikkan.
Di sana Anda dapat menikmati panorama pantai sambil mencicipi makanan laut khas Luwuk yang segar.
Lubuk Banggai, Sulawesi Tengah mempunyai keindahan laut yang tidak kalah dengan wilayah Indonesia Timur lainnya.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk menikmati wisata air di sini yang bisa menempuh perjalanan 3 jam dari Kota Luwuk, yaitu Pulau Dua Banggai.
Dari desa Pulau Dua, kita hanya perlu menyeberang sekitar 15 menit untuk sampai di Pulau Dua.
Cuaca cerah, semilir.
Angin dan deburan ombak menyambut saya.
Ya, sekarang saya sudah sampai. Sesuai namanya disebut Pulau Dua karena di sini pulaunya ada dua.
Satu di mana saya berada saat ini dan satu lagi di sebelah sana.
Kita akan lihat bagaimana keseluruhan Pulau Dua dari atas bukit. Yuk.
Pulau Dua tidak berpenduduk.
Disarankan bagi yang ingin berlibur ke
Sini membawa perlengkapan makan, minum, alat snorkeling, dan obat-obatan sendiri ya.
Biasanya Pulau Dua ramai dikunjungi ketika akhir pekan.
Karena kami datang bukan saat akhir pekan, tidak banyak terlihat pengunjung di pulau ini.
Saya pun menaiki tangga untuk sampai ke puncak bukit dan mengarah ke belakang pulau.
Di sini angin terasa cukup kencang, namun aman karena terdapat pegangan yang cukup kuat.
Selama perjalanan ke atas bukit, saya bisa menikmati pemandangan yang sangat indah.
Hijaunya bukit, birunya laut, dan pancaran sinar matahari menyegarkan mata saya.
Akhirnya saya sampai juga di atas bukit.

Akhirnya sampai di puncak.

Dari atas ini kita bisa lihat keseluruhan pemandangan dari Pulau Dua.
Bahkan pulau-pulau lainnya juga dan keindahan laut di sini.
Nah, nanti di pulau ini kita bisa snorkeling, kita bisa diving, bahkan di sana juga ada danau.
Pemandangan ini tidak boleh dilewatkan.
Sebelum turun, saya pun bersuah fotoria.
Tapi kita harus memperhatikan keamanan ya.
Karena anginnya kencang.
kalau lah kalau di pulau kita
Sampai di bawah, saya pun bersiap turun ke.
Laut untuk bersnorkeling.
Terumbu karang di sini.
Warna warni terumbu karang.
Menjadi pemandangan indah bawah laut.
Ditemukan di sini. Lihat, saya menemukan salah satu ikan yang khas dengan warna oranyenya.
Ya, ikan Nemo.
Nikmatnya berenang di antara ikan.
Dan indahnya terumbu karang.
Membuat saya lupa waktu.
Walau laut di sini cukup bersih.
Masih terdapat beberapa sampah di laut.
Jangan lupa untuk mengambil sampah di laut.
Dan membuang di tempatnya ya.
Supaya keindahan dan biotanya.
Dapat tetap terjaga.
Saking terlalu asiknya snorkeling,
Saya tidak sengaja menyentuh anemon.
Ya, kalau ngomongin terumbu karang.
Di sini memang banyak banget.
Dan indah-indah banget.
Sekarang udah puas snorkeling.
Kita bakalan ke atas dulu karena saya kena sedikit anemon juga.
Jadi mau istirahat.
Jalur pulang yang harus kami tempuh.
Yaitu kembali menaiki bukit.
Lalu menyeberang ke Desa Pulau Dua.
Sesampainya di Desa Pulau Dua,
Saya juga sempatkan bermain bola di tepi pantai.
Bersama anak desa di sini.
Ternyata seru ya.
Bermain bola di atas pasir.
Tiba di Kilo 13 Luwuk Banggai.
Saya pun mencicipi menu seafood yang ada di sini.
Rasa lapar dan lezatnya kepiting saus tiram.
Membuat santap sore saya semakin nikmat.
Lembutnya daging kepiting berpadu dengan gurihnya udang berbalut telur asin.
Menikmati makanan laut saat senja di pantai.
Bercanda, dan tertawa bersama teman.
Jadi akhir perjalanan saya hari ini.
Semoga pantai di Lubuk Banggai ini dapat terus lestari.
Agar anak cucu kita masih bisa ikut menikmatinya.
Luwuk Banggai, Sulawesi.